Wilayah Jabodetabek khususnya DKI Jakarta mengalami hujan yang cukup lebat disertai petir.
Hujan lebat di Jakarta diperkirakan terjadi pada siang dan sore hari dan diprediksi berhenti pada
Malam hari. Sebagai antisipasi, Pemprov DKI Jakarta menyiapkan petugas di lapangan untuk memompa.
Air. Upaya lainnya adalah pengerukan dan pembuatan sumur serapan. Kapasitas daya tampung air, ya.
Memperbanyak jumlah pompa, pompa statis maupun pompa mobile, dan juga memperbanyak sumur resapan.
Termasuk drainase vertikal dan membuat olakan-olakan di titik-titik yang berpotensi.
Terjadinya genangan. BMKG kini memprediksi sejumlah wilayah termasuk Jabodetabek memasuki masa
Peralihan musim kemarau ke musim penghujan. Cuaca ekstrim diprediksi.
Berpotensi menimbulkan bencana hidrometeorologi, terutama di wilayah selatan Jakarta. Saat ini.
Bagian terutama di Jabodetabek bagian selatan, kami tetapkan berstatus siaga akan.
Adanya potensi bencana hidrometeorologi di setidaknya beberapa hari ke depan. Seperti
Itu karena terjadi peningkatan potensi hujan. Menurut BMKG,
Pemerintah dan masyarakat masih punya waktu sekitar 2 bulan untuk memperbaiki infrastruktur.
Daya tampung air hujan. Menurut PLT Kapusdatin BNPB Abdul Muhari, masyarakat harus mewaspadai
Hujan deras yang turun selama lebih dari 1 jam. Memperkirakan intensitas hujan bisa dilakukan.
Dengan mengukur jarak pandang. Jika jarak pandang kurang dari 30 meter, maka hujan masuk kategori deras.
Masyarakat di perkotaan mungkin bisa menyingkirkan atau memindahkan dokumen penting ke lantai 2 dan
Sebagainya, hal-hal yang sudah biasa dilakukan. Rentetan bencana hidrometeorologis yang terjadi.
Di ibu kota dan sejumlah wilayah lainnya jadi alarm bagi siapa saja dengan lokasi tinggal di mana saja.
Maka, kewaspadaan jadi faktor utama untuk mengurangi kemunculan risiko fatal. Tim Liputan, CNN Indonesia.